Dengan mengenakan kebaya, sejumlah pesepeda asal Kudus, Jawa Tengah bersepeda keliling kota Kudus pada Selasa pagi.
Selain merayakan Hari Ibu yang jatuh pada tanggal 22 Desember,
Ibu-ibu yang tergabung dalam Women Cycling Community Kudus ini juga mengkampanyekan protokol kesehatan COVID-19.
Di sela-sela bersepeda, mereka berhenti di sejumlah tempat untuk membagikan masker gratis kepada pengguna jalan.
Ya, sebuah kegiatan yang positif sih dari komunitas sendiri, terus ada kegiatan bagi-bagi masker juga.
Diana Dewi, Ketua WCC Kudus berharap melalui momen Hari Ibu ini dapat mengingatkan para ibu di Kudus.
Agar tetap aktif dalam menjaga daya tahan tubuh di tengah pandemi COVID-19.
Ya, jadi dari WCC Kudus mengadakan kegiatan bersepeda.
Keliling kota dengan memakai kebaya.
Kita juga bagi-bagi masker untuk para pengendara supaya tetap di pandemi ini.
Kita tetap patuh terhadap protokol kesehatan, yaitu bagi-bagi masker.
Sejumlah masker yang disiapkan ludes dibagikan kepada seluruh pengguna jalan.
Dahyal Akbar, Kudus, Jawa Tengah.